CNN Indonesia Breaking News. Dia melakukan seluruh tahanan, ya, jumlahnya 156, jumlahnya melakukan penyanderaan terhadap 9.
Yang di antaranya 5 anggota Polri gugur dengan cara pembunuhan sadis. Ya. Nanti rekan-rekan bisa melihat langsung ya, hasil visum et repertum dan penjelasan dokter.
Yang luka-luka tiga mendahului, artinya mendahului keluar pada saat sesaat setelah kejadian.
Pada hari Selasa malam.
Terakhir atas nama.
Iwan Sarjana itu baru saja dibebaskan pada pukul 2 dini hari.
Pada kesempatan yang baik ini,
Pimpinan Polri dan yang bertanggung jawab.
Operasi penanggulangan ini.
Mohon maaf kepada seluruh rakyat Indonesia.
Dan bangsa serta bangsa dan negara.
Karena seluruh rakyat Indonesia, bangsa negara terganggu atas kejadian ini.
Menjadikan kejadian ini pusat perhatian.
Seluruh anak bangsa dan pusat perhatian dunia.
Atas kejadian ini.
Polri menjadi korban.
Ya, pada saat ini.
Tapi Polri tetap memohon maaf.
Karena ketergang membuat.
Terganggu dan penyitaan waktu pikiran seluruh anak bangsa.
Sehingga terkuras perhatian dan pikiran.
yang kedua secara khusus
yang kedua secara khusus
yang kedua secara khusus
yang kedua secara khusus
yang kedua secara khusus
Jajaran Polri mohon maaf kepada keluarga korban.
Anggota Polri yang gugur.
Dan yang luka-luka 4 orang.
Menyelawatkan jiwa dan raga.
Tenaga dan pikiran.
Mulai dari persuasi ya.
Dengan memperhatikan segala hal. Ya.
Karena selama ini.
Polri selalu disoroti tentang.
Sampai pada akhirnya.
sampai pada akhirnya
Dan Polri mohon maaf kepada.
Terutama orang tua.
Dan juga kepada rekan-rekan media.
Saya perlu jelaskan.
Bukan Polri melarang.
Atau menyembunyikan peliputan.
Tentang kejadian ini.
Kenapa kita mengizinkan ke dalam?
Dari anggota Polri.
Ada senjata panjang.
Yang jarak tembaknya.
Sampai 800 meter.
Dan itu bisa menjangkau.
Sampai ke jalan.
Sehingga rekan-rekan sekalian.
Kita alihkan ke tempat ini.
Jadi mohon maaf betul.
Polri mendapat kritikan banyak.
Saya sendiri banyak WA.
Dari pemimpin redaksi.
Yang selalu bersahabat dengan kita semua.
Mohon maaf pada kali ini.
Itu penjelasan saya.
Karena situasinya sangat tidak aman.
Dan yang kedua,
Banyak teman-teman yang mempertanyakan.
Kenapa saya tidak tampil begitu cepat?
Saya sudah memerintahkan.
Kadiv Humas dan Brigjen Iqbal.
Untuk menjadi juru bicara.
Dan semua atas perintah saya.
Kepada seluruh masyarakat.
Karena saya memimpin sendiri operasi ini.
Tidak terganggu menjelaskan.
Dan saya harus berkonsentrasi.
Untuk mengarahkan semua.
Yang akan melakukan operasi penanggulangan ini.
Sehingga kita bisa berhasil.
Terutama korban nyawa.
Meminimize sedemikian rupa.
Itulah maknanya kenapa saya.
Baru kali ini sebagai pimpinan Polri saat ini.
Baru kali ini tampil.
Secara umum untuk menjelaskan ini.
Operasi penyanderaan dan
memiliki beberapa hal
Sadis yang dilakukan oleh para Hanan di rumah.
Penahanan Caban Salemba ini di dalam komplek Mako.
Brimob Polri.
Berjalan selama 30.
Yang melakukan penjarahan sesuai dengan yang saya jelaskan tadi.
Polri dalam menangani senantiasa sangat berupaya sepersuasif mungkin ya, dan berkepala dingin. Ya.
Saya selalu menekankan kepada tim dari semua unsur untuk berkepala dingin.
Walaupun teman-temannya menjadi korban pembunuhan.
Dan mengutamakan langkah-langkah persuasif walaupun anggota yang bertugas dibantai secara sadis oleh mereka.
Alhamdulillah wa syukurillah, dengan penuh kesabaran kita dapat menanggulangi ini semua dengan meminimais korban.
Seperti yang saya jelaskan tadi, dan ini operasi sudah berakhir pada pukul 7.15 tadi.
Sudah selesai dan kesempatan itulah saya menemui rekan-rekan sekalian.
Ini pertemuan pertama saya menjelaskan langsung kepada seluruh masyarakat dan rakyat Indonesia.
Dan seluruh pemirsa sekalian.
Saya ucapkan terima kasih khususnya kepada seluruh jajaran Polri.
Yang dengan penuh kesabaran melaksanakan tugas ini dengan baik.
Ini saya tujukan kepada jajaran Polri.
Karena ini sebuah tugas yang sangat berhasil.
Dan kemudian pula kepada seluruh semua pihak yang telah membantu dengan doa.
Saya banyak menerima doa melalui WA WA. Ya.
WA group, perorangan dan sebagainya.
Kepada institusi Polri, jajaran Polri.
Membantu dengan doa, pikiran, tenaga.
Serta support yang tulus dan ikhlas.
Kepada kita semua.
Terutama juga rekan-rekan media sekalian.
Saya tahu betul.
Dua malam Anda berada di sini dengan sabar, ikhlas, ya, menunggu ini penjelasan ini.
Kami informasikan bahwa.
Saya sudah jelaskan tadi.
Salah satu sandera yang sudah dibebaskan.
Saya informasikan bahwa sebagian.
Karena ini masih.
Di sana masih proses penyelesaian.
Ini belum selesai ya.
Masih proses penanggulangan.
Yang dilakukan oleh petugas Polri.
Sehingga saya menyatakan bahwa sebagian.
Atau seluruh tahanan.
Sebagian atau seluruh.
Karena kita belum tahu.
Karena ini belum tuntas.
Tapi sebagian besar.
Di atas 90%.
Seluruh tahanan teroris.
Telah menyerahkan diri.
Tentu ini berkat keteguhan hati.
Untuk bisa mengendalikan.
Bisa mengendalikan diri.
Sehingga bisa kita menghindari.
Mudah-mudahan ini seluruhnya ya.
Mudah-mudahan seluruhnya.
Kalau saya bisa katakan.
Ini masih proses. Ya.
Kita masih tunggu kira-kira 1 jam ke depan.
Pemirsa dan seluruh rakyat Indonesia sudah menunggu.
Ini masih proses.
Satu jam kemudian kita akan conference lagi. Ya.
Untuk menyampaikan bahwa.
Atau ada yang tersisa.
Semua ini kita jadikan.
Pelajaran untuk seluruh anak bangsa Indonesia.
Dan khususnya anggota Polri.
Sudah menampilkan sesuatu yang terbaik.
Bagi bangsa dan negara.
Yang penuh kesabaran.
Ketulusan dan keikhlasan tentunya.
Itulah kira-kira yang perlu saya sampaikan.
Pada pagi hari ini.
Satu jam kemudian kita akan rilis kembali.
Karena ini kira-kira masih membutuhkan waktu.
Satu jam lagi.
Baru kita bisa.
Bahwa ini sudah clear semuanya.
Seluruh tahanan yang
Sudah diambil langkah-langkah.
Untuk pemindahan tahanan.
Tidak lagi di rumah.
Tahanan cabang Salemba yang berada di.
Rekan-rekan sekalian ya.
Sedang berlangsung. Kira-kira selesai paling lama 1 jam, paling lama.
Ini apakah artinya saat ini sedang berlangsung proses negosiasi? Tidak ada negosiasi, tidak ada negosiasi lagi.
Karena sudah menyerahkan diri semuanya.
Jadi ini semuanya proses penanggulangan.
Karena di dalam itu banyak senjata, banyak bahan-bahan senjata tajam, senjata.
Kita tidak tahu apa yang mereka lakukan selama menguasai keadaan, ya.
Bisa saja mereka membuat sesuatu dan sebagainya, tentu.
Aparat melakukan operasi penanggulangan dengan sangat berhati-hati.
Tapi ledakan-ledakan yang Anda dengar itu tidak ada korban jiwa.
Kita butuh penegasan.
Mas Andromeda ya.
Sedang melakukan sterilisasi.
Mudah-mudahan tidak ada lagi orang di dalam.
Kalau hitungan kita sampai terakhir ya.
Hitungan kita sampai terakhir, mudah-mudahan tidak meleset, seluruhnya sudah keluar.
156. Pak, operasi ini melibatkan Polri saja?
Walaupun rekan.
TNI dengan standby force di posnya masing-masing, di satuannya.
Masing-masing juga bersiaga untuk menjaga hal-hal yang tidak dimungkinkan.
Tapi operasi ini hanya dilakukan oleh anggota Polri dengan pendekatan.
Pak, apa dari upaya negosiasi ini gagal hingga akhirnya ada penanggulangan?
Tidak negosiasi penanggulangan.
Saya ralat terus.
Karena semalam ada pernyataan ada negosiasi.
Dengarkan saya.
Ya.
Tidak negosiasi.
Berarti memang tidak ada kesepakatan dengan Tidak.
Ada urusan kesepakatan.
Ini semua dilaksanakan penanggulangan yang sangat soft approach dan pendekatan persuasif.
Yang lain saya koreksi.
Kalau itu sudah terlanjur, itu koreksi dari saya.
Sudah sedang berlangsung dipindahkan.
Akan dipindahkan ke mana?
Sedang dalam proses ruang isolasi dulu.
Masih dirahasiakan tempatnya.
Kita akan bicarakan dulu dengan Menkumham dan Dirjen Lapas.
Itu nanti keputusan Dirjen Lapas dan Kemenkumham.
Nanti mereka itu kan kewenangannya.
Jenderal izin, apakah akan ada rencana untuk dipindahkan ke Nusa Kambangan? Ada salah satu opsi.
ia menyebabkan penelan kekerasan kelainanjmau
ada salah satu opsi
kita tunggu keputusan saya belum bisa menyatakan
yang disini berarti dikosongkan
disini akan dikosongkan
karena mau dibenahi
tergantung nanti dirjem lapas karena ini kewenangannya
Dirlantas, bukan kewenangan Polri.
Pak, mau konfirmasi ada 16 napi katanya ditembak, betul nggak?
Ada. Bagaimana?
Sandra.
Mana?
sandra yang mana
Ini sandranya kan anggota Polri.
Nggak ada lagi.
Sudah 9 orang, 5.
Gugur, 4 di rumah sakit.
Silakan lihat di rumah sakit.
Tidak ada, tidak ada, tidak.
Semua anggota Polri yang melakukan investigasi.
Minkrim ya, menyelesaikan berkas.
Dan ada penjaga tahanan.
Sudah, sudah aman.
Sempat disandra ya Pak ya? Ya. Napiter.
Terima kasih, tunggu 1 jam lagi.
Tunggu 1 jam lagi.
Ya, udah sekarang stop pertanyaan, jangan.
Nanti satu jam lagi baru mendetail.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.
Silakan disiarkan sekarang.
Jangan ada lagi simpang siur.
Saya tekankan.
Semua ini penanggulangan.
Tidak ada negosiasi.
Jadi pelaku nggak ada yang tewas?
tunggu satu jam
Kembali lagi.
kasih kesempatan pertama
siap ya terima kasih
Pemirsa, Anda menyaksikan Breaking News dan tadi baru saja kita saksikan satu pernyataan pers dari Komjen Syafruddin Wakapolri.
Mengenai bagaimana proses yang terjadi saat ini di Rumah Tahanan Salemba di Kompleks Makobrimob.
Yang kita sama-sama ketahui ini proses yang sangat panjang ya.
Telah menyebabkan 5 anggota polisi yang gugur dikarenakan tugasnya.
Ya, dan juga tadi dikatakan bahwa ini bukan proses negosiasi lagi yang sedang berlangsung.
Tapi ini adalah proses penanggulangan yang dikatakan oleh Wakapolri.
Ya, tentu kita sama-sama mengapresiasi jika memang telah selesai prosesnya.
Dan sekarang dikatakan oleh Komjen Safruddin sedang dalam proses penanggulangan.
Kita masih menantikan informasi lebih lanjut tentang bagaimana proses penanggulangan ini.
Terutama terhadap napi.
Yang melakukan penyanderaan dan juga tentunya melakukan perbuatan keji.
Kepada setidaknya 9 orang anggota Polri saat ini ya.
Kita akan sama-sama nantikan nanti ketika ada konvers atau rilis baru dari kepolisian.